Pria berprofesi jaksa ini dihakimi massa saat hendak melarikan diri.
Usai menabrak pengendara motor di Jalan Adi Sucipto Pekanbaru Selasa dini hari.
Korban yang ditabrak adalah seorang pengendara motor wanita.
Korban bernama Zakiatis mengalami patah tulang kaki dan bahu.
Serta luka-luka pada bagian wajah.
Insiden itu terjadi saat pelaku menuju Jalan Adi Sucipto.
Secara bersamaan muncul pengendara motor dari arah berlawanan.
Tersangka kemudian menabrak motor hingga korban terpental.
Ia lantas berusaha kabur dan membuat motor korban terseret sejauh 500 meter.
Warga kemudian beramai-ramai mengejar dan menghakimi tersangka hingga babak belur.
Tersangka kemudian diamankan seorang petugas TNI AU dari amukan massa.
Kalau untuk kabur kita belum bisa pastikan.
Karena beliau masih dirawat, belum bisa kita periksa.
Tapi bisa saja dia mungkin karena ketakutan.
Atau bagaimana kita belum bisa pastikan.
Ada indikasi dia mabuk?
Kalau indikasi pun belum bisa.
Hanya keterangan saksi waktu itu ada di TKP.
Bau mulutnya katanya bau minuman.
Satlantas Polresta Pekanbaru masih menunggu kondisi tersangka membaik.
Guna dimintai keterangan.
Sementara pihak Kejaksaan Tinggi Riau
Menolak mengomentari peristiwa tabrak lari yang melibatkan anggotanya.